Siapa ketua Partai Nasdem yang saudara ketahui saat ini?
Ketua Umum Partai Nasdem Bapak Surya Paloh. Bapak Surya Paloh.
Beliau tahu tidak tentang aktivitas Garnita ini?
Tahu seperti apa? Saudara melaporkan?
Tidak selalu, tapi iya melaporkan.
Dan karena di setiap kegiatan itu di Partai Nasdem memiliki sosial media dan juga website.
Dan itu pasti di upload di website itu.
Yang saudara laporkan itu terkait apa saja kepada ketua umum saudara, Pak Surya Paloh?
Kami melaporkan kegiatan-kegiatan baik yang karena sifatnya tidak rutin.
Maka itu kami rangkum biasanya, Bapak.
Jadi kami rangkum apa-apa saja kegiatan yang sudah dilakukan.
Dan yang akan rencana kami lakukan ke depan.
Terkait dengan laporan kepada Pak Surya Paloh itu di forum resmi atau hanya face to face seperti itu?
Tidak di forum resmi, di gedung Partai Nasdem, tapi face to face.
Face to face. Hanya saudara dan Pak Surya Paloh aja.
Tidak, tidak, ada beberapa orang yang lain juga.
Saudara menyebutkan bahwa terkait dengan hewan kurban.
Kemudian dengan sembako, dengan telur, itu ada dari bantuan dari Kementan.
Bagaimana persis saudara bahasa persisnya pada saat saudara melaporkan itu?
Izin melaporkan Bapak bahwa yang dalam 3 bulan terakhir ini sudah ada kegiatan A, B, C, D.
Termasuk dari pembagian sembako, kemudian ada Idul Kurban dan sebagainya.
Itu semua bantuan yang berasal dari Kementan.
Saudara, kalau saya tidak salah ingat, 25 Februari 2021 itu menjadi staf khusus.
Saya kemarin agak lupa itu.
Terakhir saudara tidak lagi menjadi staf khusus itu kapan?
Saya mengajukan surat pengunduran diri per November tahun lalu, Pak, 2020.
Ya, setelah ada peristiwa Pak Menteri, kemudian saya rasa.
Karena saya melekat kepada Pak Menteri, Pak Syahrul Yassin Limpo.
Maka itu saya pikir ya saya memang sudah harus mengundurkan diri.
Karena pengangkatan saya sebagai staf khusus menteri adalah di bawah kepemimpinan Pak Syahrul Yasin Limpo.
Dan pada saat itu setelah ditetapkan oleh Presiden, Pak Mentannya adalah Pak Amran.
Maka itu saya pada saat itu sempat menghadap ke Pak Amran.

Jadi pada saat Pak SYL.
Dipermasalahkan dalam kasus ini, langsung saudara berinisiatif untuk mengundurkan diri.
Karena pada waktu itu ada PLT pimpinan di Kementan.
Jadi memang saya pun juga tidak langsung mengundurkan diri.
Sekarang ini saudara masih menjadi sekjennya Garnita atau tidak?
secara hitam di atas putih masih